Ya, tapi memang masalah apa ya, infrastruktur sosial ataupun juga lingkungan ini masih menjadi perhatian besar di Indonesia, pemirsa.
Salah satunya misalnya karena yang satu ini nih, karena habitatnya rusak akibat alih fungsi hutan.
Sejumlah hewan liar turun ke permukiman warga.
Seperti di Probolinggo, Jawa Timur, ular berukuran besar turun ke permukiman warga untuk mencari makan.
Sementara itu, seekor buaya di Samarinda, Kalimantan Timur ini ditangkap seorang pemancing karena dikhawatirkan akan membahayakan warga.
Beginilah video saat warga desa pesisir Kecamatan Sumberasih, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur menangkap ular berukuran besar dengan dibantu pawang ular.
Ular berukuran hampir 5 meter ini diduga telah memangsa hewan peliharaan warga di sekitar pinggir sungai aliran dari Gunung Bromo.
Tak hanya itu, ular ini juga sering keluar masuk ke pemukiman warga serta meneror warga desa pesisir.
Warga menduga banyaknya hewan liar dan ular yang sering memangsa hewan ternak milik warga karena habitatnya sudah rusak akibat alih fungsi hutan.
Sementara warga Kelurahan Sempaja Selatan Samarinda dihebohkan dengan penangkapan seekor buaya sepanjang 1,5 meter di sebuah danau galian tambang batubara.
Buaya ini diduga meresahkan warga karena sering naik ke permukiman yang tak jauh dari danau.
Khawatir membahayakan, warga kemudian memasang perangkap untuk menangkap buaya tersebut.

Aja. Rencananya sih mau dikemanakan aja lah, yang penting jauh daripada sini gitu loh. Yang penting aman gitu loh.
Buaya yang berhasil ditangkap Selasa siang ini rencananya akan diserahkan ke Balai Konservasi Sumber Daya Alam Kalimantan Timur sebelum dilepas liarkan ke habitatnya.